Berdasarkan pada pertimbangan hukum.
Mahkamah dalam putusan nomor 6 nomor 55.
Tanggal 29 September 2025.
Maka tidak lagi ada sekat yang membedakan.
Antara perselisihan hasil pemilu.
Dengan perselisihan pemilu kada.
Itu ada di halaman 6 resume kami.
Pada dasarnya di halaman 7 sekarang.
Praktek beracara di Mahkamah Konstitusi.
Serta di negara negara di dunia.
Dasar fundamental yang paradigmatik sama.
Hukum menegakkan hak konstitusional.
Serta pelanggaran dan kecurangan yang berat.
Penyelenggaraan pemilu dan pilpres.
Oleh orang-orang Alexander.
Mematikan listrik di basis pendukung.
Karena ada 5.623 orang.
Tapi mereka justru bisa ikut pemilu.
Memutus diadakannya pemilu ulang.
Karena terbukti pemerintah Ukraina.
Menguntungkan pasangan calon 02.
Pemilu bebas, jujur, dan adil.
Dukungan Presiden Joko Widodo.
Yang disalahgunakan untuk menggerakkan.
Yang calon wakil presidennya.
Secara jelas adalah anak kandung.
Fakta hukum bahwa dukungan Presiden Joko Widodo.
Manifestasi dari sikap dan
Secara intensif di dalam kampanye.
Dan menggerakkan dan mengaitkan program-program.
Kementerian yang ditujukan untuk menarik.
Agar memilih pasangan calon presiden.
Di mana anaknya presiden menjadi calon wakil presiden.
Tindak kecurangan dan pelanggaran pemilu.
Dan pengalokasian sejumlah dana.
Tindakan Presiden Joko Widodo itu.
Sebagai penyimpangan dana insentif negara.
Dengan melonjaknya suara paslon dua.
Di angka 24,6%.
Di saat dipasangkan dengan putra Presiden Joko Widodo.
Suara pasangan tersebut naik di atas 30.
Dan melejit sampai di angka 50.
Oke, ada di capture majelis.
Terdapat kenaikan tidak wajar.
Ini sesuatu yang sangat luar biasa.
Menunjukkan ada intensi kecurangan yang dahsyat.
Pelanggaran berupa pelibatan lembaga kepresidenan.
Nampak dan terbukti dari kampanye terselubung.
Ini nanti akan kami jelaskan di bagian lain.
Yang disertai dengan pembagian bansos.
Di provinsi yang menjadi area operasi.
Adalah wilayah di mana Prabowo Subianto.
Ternyata memperoleh suara rendah.
Pada pemilu 2014 dan 2019.
Dengan sasaran pemilih diperkirakan 27 juta.
Ini juga nanti akan kami jelaskan captionnya.
Itu di daerah yang paling bawah itu.
Kunjungan-kunjungan Pak Joko Widodo.
Ada 1, 2, 3, 4, lebih dari 15.
Dan di daerah-daerah itu bansosnya luar biasa.
Intervensi terhadap aparaturnya juga luar biasa.
Dan kenaikan perolehan angka paslon 02.
Jadi berdasarkan riset ini.
Intervensi bansos, penggunaan aparat aparat negara.
Itu mempengaruhi peningkatan suara.
Nanti PPT nya ini dibagi untuk hakim dan juga untuk para pihak ya Pak?
Ya, kami akan serahkan semuanya setelah presentasi ini.
Hasil survei Pak Prabowo.
Di situ ada kenaikan-kenaikan yang luar biasa.
Setelah kunjungan kunjungan dari Pak Jokowi ke beberapa tempat.